Genap menjalani hukuman 1 bulan penjara, Mas Ria, pelaku penyiraman kotoran kepada tetangganya.
Jumat pagi keluar dari lapas kelas 2 Sidoarjo, Jawa Timur.
Ia menyatakan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Masria yang dijemput oleh suami serta anak dan cucunya mengaku senang telah keluar dari sel lapas dan tidak akan mengulangi perbuatannya.
Seperti diketahui, aksi tidak terpuji Mas Ria menyiramkan berbagai kotoran ke rumah tetangganya sebelumnya menjadi viral di media sosial.
Setelah dilakukan serangkaian pemeriksaan oleh kepolisian dan Satpol PP Sidoarjo pada 31 Mei lalu.
Pengadilan Negeri Sidoarjo memutuskan menghukum Masria 1 bulan penjara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah senang ya. Nanti nggak Nggak ngulangi lagi kan, Bu, nantinya?